Hari Raya Kurban ternyata juga membawa berkat tersendiri bagi penyedia jasa ojek kambing.
Yang ada di Pasar Ternak Kudus.
Dengan sepeda motor tua yang sudah dimodifikasi.
Dalam sehari pengojek bisa mendapat penghasilan hingga ratusan ribu rupiah.
Menjelang Idul Adha bukan hanya pemilik hewan ternak seperti kambing,
Kerbau dan sapi yang ketiban rejeki.
Namun tukang ojek yang menawarkan jasa angkut hewan kurban pun mendapat untung.
Salah satunya Tukiman.
Dengan sepeda motor keluaran 1980-an yang sudah dilengkapi keranjang angkut,
Ia sejak pagi mangkal di depan Pasar Hewan Kudus, Jawa Tengah.
Ia siap mengangkut kambing yang sudah dibeli ke tempat tujuan.
Sekali angkut ia bisa membawa 3 hingga 5 ekor kambing.
Tetapi tidak jarang hanya satu kambing.
Untuk mengangkut seekor kambing.
Ia mematok tarif 20 hingga 50 ribu rupiah bergantung pada jarak lokasi tujuan.
Para pembeli kambing di Pasar Ternak Kudus pun mengaku terbantu oleh ojek kambing.
Sebab mereka tidak perlu repot.
Mengangkutnya dari pasar hewan ke rumah.
Terus ini dibawa ke rumah kambingnya pakai apa nih, Mas?
Pakai ojek kambing ini.
Kenapa Pak memilih ojek kambing, Pak?
Tidak milih tapi saanane.
Nggak bisa muat sendiri ya Pak ya? Oh.
Berapa, Pak, sampai rumah, Pak?
Tukiman menjadi pengojek kambing sejak 5 tahun lalu.
Penghasilannya menjelang Idul Adha pun meningkat.
Dari biasanya sekitar Rp50.000.
Rupiah menjadi ratusan ribu rupiah per hari.
Ngangkut berapa, Pak?
Udah mesti, Mas.
Kalau hari rame ini ya bisa 3 kali, 4 kali.
Kalau dari Lebaran ini ya paling ya satu kali, dua kali.
Berarti ini lumayan ramai ya, Pak?
Ya, agak lumayan rame.
Sekali angkut berapa, Pak?
Tidak mesti, tinggal jangkauan.
Nah, sekitar berapa sampai berapa biasanya? Ya.
20 sampai.
Paling besar ya 50.
Tukiman adalah salah satu dari belasan warga lain.
Yang menjadi tukang ojek kambing di Pasar Ternak Kudus.
Menjelang Idul Adha, penghasilan mereka bisa meningkat.
Hingga berkali lipat.
Dahil Akbar, Kudus.